Kami mohon maaf atas kendala teknis yang terjadi.
Sementara itu kasus tewasnya tiga anggota keluarga di Magelang,
Jawa Tengah akibat racun masih terus diselidiki oleh kepolisian.
Hasil otopsi menunjukkan di tubuh para korban ada kandungan racun jenis arsenik.
Polres dari Magelang telah mengidentifikasi jenis racun yang diduga digunakan.
Untuk membunuh tiga anggota keluarga di Dusun Prajenan, Desa Mertoyudan.
Kecamatan Mertoyudan, Kabupaten Magelang, Jawa Tengah pada Senin 28 November.
Pelaksana tugas Kepala Polresta Magelang AKBP Muhammad Sajarot pada Selasa pagi menyatakan.
Berdasarkan otopsi diketahui di tubuh para korban ada kandungan racun jenis arsenik.
Dalam kasus pembunuhan ini, polisi juga telah menangkap seorang terduga pelaku.
Yang juga anak kedua korban pembunuhan.
Yang berhasil kami identifikasi.
Berdasarkan hasil otopsi juga.
Dan juga berdasarkan hasil sisa.
Sisa barang bukti yang ada di TKP.
Yang berhasil kita amankan kemarin atau kita sita kemarin.